Produser film Vina Sebelum 7 Hari dilaporkan ke Bareskrim Mabes Polri.
Pelapor menyebut film ini menimbulkan kegaduhan di tengah masyarakat.
Sejumlah orang yang tergabung dalam Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia atau ALMI.
Melaporkan produser dalam film yang berjudul Vina Sebelum 7 Hari.
Selain kegaduhan di tengah masyarakat, mereka menilai film ini juga menimbulkan narasi negatif.
Terhadap penanganan proses pidana yang telah ditangani pihak kepolisian.
Kenapa kami mengatakan ini membuat kegaduhan? Karena proses hukum sedang berjalan. Beda halnya yang disampaikan rekan saya.
Terkait dengan kasus sianida itu sudah inkrah, maka dibikin sebuah cerita supaya tidak terjadi lagi hal-hal yang
Di tengah pemeriksaan adik Pegi, Lusiana, di Polres Cirebon Kota,
Hari Selasa, ayah Pegi, Rudi,
Mendatangi rumah Ibu Peggy Kartini di Cirebon.
Ini kemunculan ayah Pegi pertama di rumah Cirebon usai polisi menangkap Pegi.
Yang disebut sebagai otak pembunuhan Vina.
Ayah Pegi membantah Pegi mengganti nama menjadi Robi untuk mengelabui polisi.
Berapa totalnya? Tapi yang empat ya. Empat. Pertama, Peggy. Peggy Setiawan. Yang kedua? Robi Setiawan. Yang ketiga? Lusiana. Yang keempat? Ameliana.
Berarti Bapak membantah bahwa selama ini Pegi merubah nama jadi Robi ya Pak?
Tapi Bapak punya bukti ya Pak, yang kerja sama Pak Aceng itu ya Pak?